Pemerintah sedang merancang sistem pembukuan bagi usaha mikro, kecil, dan menengah atau UMKM.
Ini lantaran insentif pajak masih dinilai kurang berpihak pada UMKM.
Ditjen Pajak menilai skema PPh final tak adil bagi UMKM.
PPh final hanya berdasarkan omset pengusaha tanpa mempertimbangkan untung dan rugi.
Sementara skema normal terbebani dengan pembukuan yang rumit.
Sebelumnya pemerintah sudah mengeluarkan fasilitas keringanan pajak terhadap pelaku UMKM.
Kementerian Keuangan sedang berupaya merancang pembukuan yang lebih sederhana bagi UMKM sebagai jalan tengah dari kekurangan skema PPh final.